Kita ke informasi selanjutnya masih terkait kondisi gizi buruk di Asmat. Sedikitnya 68 anak meninggal dunia akibat campak dan gizi buruk serta penyakit komplikasi lainnya di Kabupaten Asmat, Provinsi Papua.
Lambatnya penanganan karena akses jalan yang sulit dan keterbatasan infrastruktur kesehatan menggambarkan betapa kompleksnya masalah kesehatan masyarakat di kabupaten ini.
Kabupaten Asmat memiliki luas 23.746 km persegi yang dikelilingi hutan rawa dan sungai.
Kondisi tersebut hanya memungkinkan kapal cepat dan perahu sebagai sarana transportasi utama warga antar distrik.
Sementara itu, sebagian besar warga masih memiliki kebiasaan berpindah-pindah.
Hal ini menjadi salah satu penyebab program layanan kesehatan pemerintah daerah.
Bagi warga di 224 kampung yang tersebar di kabupaten ini belum berjalan maksimal.
Dan kehidupan mereka kan dari satu tempat pindah ke tempat yang lain.
Dan tidak selamanya mereka ada di kampung.
Nah, itu juga salah satu kendala kan, karena pola hidup mereka, perilaku kehidupan mereka seperti itu, sehingga tidak menganggap ya kesehatan atau imunisasi sebagai satu kebutuhan.
Yang mutlak harus dilakukan bagi anak-anak kita.
Masalah ini semakin kompleks dengan jumlah tenaga medis yang tidak memadai.
Hal ini terutama karena rendahnya minat dokter yang bersedia mengabdi di Kabupaten Asmat.
Usaha pemerintah daerah untuk merekrut dokter spesialis pun belum mendapat respon positif.
Waktu itu mata merah juga, Bu?
Kita ini punya rumah sakit umum, tipe D.
Tapi kita tidak bisa punya dokter spesialis, minimal tempat yang dasar itu tidak ada.
Di APBD tiap tahun kita siapkan biaya untuk dokter spesialis kontrak.
Tapi kita juga tidak bisa dapatkan.
Tiap tahun kita paling dapat satu dari lima yang kita rencanakan, tapi tidak bisa kita dapat.
Menurut data dari pemerintah Kabupaten Asmat, kabupaten ini memiliki kepadatan penduduk lebih dari 88.000 jiwa.
Namun kabupaten ini hanya memiliki 4 dokter yang melayani 16 puskesmas di 23 distrik.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Agats yang menjadi rumah sakit rujukan utama untuk menangani kasus-kasus kesehatan kompleks.
Hanya memiliki 8 dokter.
Yang dua di antaranya adalah spesialis bedah.
Untuk saat ini, di mana meningginya kasus penyakit campak dan juga gizi buruk.
Ketersediaan dokter ahli gizi dan juga spesialis anak menjadi salah satu kebutuhan utama yang diperlukan.
Untuk memaksimalkan layanan kesehatan di kabupaten yang terletak di Provinsi Papua ini.
April Sirait, Kabupaten Asmat, Papua.